Stasiun Garut yang baru dibuka kembali pada 24 Maret 2020.
Jadi titik keberangkatan saya hari ini.
Stasiun ini telah berdiri sejak zaman kolonial.
tepatnya pada seribu delapan ratus delapan puluh sembilan
pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tiga
Stasiun Garut sempat berhenti beroperasi.
Dan kembali memulai proses reaktivasi sejak tahun 2018.
Pastikan Anda sudah memiliki tiket yang dicetak.
Atau boarding pass berbentuk kode QR.
Yang Anda dapatkan saat membeli tiket melalui laman resmi.
Dengan harga Rp45.000.
Saya masih punya waktu untuk berkeliling dan berfoto di Stasiun Garut.
Karena kereta baru akan berangkat pukul 7 pagi lewat 5 menit.
Setelah tadi sudah mencetak tiket.
Kemudian melewati
Proses boarding.
Kini saatnya saya langsung mencoba untuk naik kereta api Cikuray ini.
Yuk ikut saya.
Kereta api Cikuray memiliki 7 gerbong kereta.
Dengan kapasitas masing-masing 80 penumpang.
Terutama saat masih berada di wilayah Garut.
Kita akan disuguhi pemandangan gunung dan sawah.
Yang akan memanjakan mata.
Untuk mencapai stasiun Pasar Senen,
Total dibutuhkan waktu kurang lebih 6 jam 35 menit.
Karena kereta api Cikuray juga berhenti di 15 stasiun lainnya.
Yakni 3 stasiun di wilayah Garut,
Stasiun di wilayah Bandung Raya.
Dan Stasiun Jatinegara.
Menurut saya ya sangat bermanfaat gitu ya buat masyarakat Garut.
Dulunya saya kalau naik kereta mau ke Bandung atau ke mana.
Suka di Stasiun Leles.
Sekarang udah di Garut Kota.
Menurut saya ya.
Bagus untuk alternatif masyarakat warga Garut.
Kan sebelumnya cuma ada.
Sebelumnya kan stasiun Garut itu kagak aktif.
Kagak dilewatin kereta. Nah.
Saya pun sempat berbicara dengan Vice President Public Relations PT Kereta Api Indonesia,
Melalui panggilan video.
Bukan tidak mungkin kereta api Cikuray.
Akan menambah jadwal keberangkatan.
Atau menambah jenis kereta eksekutif.
Nah, tentu ke depan ini akan terus kita evaluasi.
Dan kita akan terus tingkatkan pelayanan terhadap KA Cikuray.
Tak terasa.
Waktu sudah menunjukkan pukul

Kereta api yang saya tumpangi sudah masuk ke wilayah stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Perjalanan selama hampir 7 jam ternyata nggak terlalu kerasa ya, dan lumayan.
Bisa buat menghabiskan waktu jelang berbuka puasa sore nanti.
Buat Anda yang mau menggunakan kereta api Cikuray.
Dari arah Jakarta menuju ke Garut.
jadwal keberangkatannya adalahandon tujuh ratus lima puluh lima

Dan akan sampai di Garut sekitar pukul 1 dini hari.
Jadi, selamat mencoba!
Angga Putra, Rusman Rusmana melaporkan dari Kereta Api Cikuray.